Di hari pertama uji coba, masih banyak ditemukan pembeli yang membayar dengan uang tunai.
Ada yang mengaku sedikit kerepotan jika membayar non-tunai melalui dompet digital My Pertamina dan LinkAja.
Karena tidak memiliki ponsel pintar.
30%.
Belum, baru ini. Menurut Bapak, kalau misalkan nanti semua pembayarannya harus pakai non tunai, ya apa, Pak?
Ya tetap ngecer, nggak bisa.
Nggak saya belajar, nggak belajar soalnya. Nggak.
Nggak mau ribet, tahunnya gini ya gini aja.
Pokoknya bisa menghubungi teman atau saudara gitu aja.
Saya udah lama, udah mulai bulan Januari itu saya udah pakai My Pertamina.
Manfaatnya apa yang Mbak rasakan ketika membayar non tunai?
Ya lebih cepat juga ini ada cashbacknya itu.
Uji coba pembayaran non-tunai ini dibagi menjadi tiga fase.
Di mana fase pertama diberlakukan pembayaran non-tunai di satu jalur.
Fase kedua, transaksi non-tunai ditambah ke jalur non-subsidi seperti Pertaseries dan Dex Series.
Di fase ketiga akan diberlakukan pembayaran non tunai di seluruh jalur.
Gerakan non-tunai ini sebenarnya
Sudah ada sejak tahun 2017 lalu.
Namun uji coba ini sebagai langkah dukungan Pertamina bersama pemerintah.
Untuk mencegah penularan COVID-19 saat kenormalan baru.
Dengan cara mengurangi transaksi uang tunai antara operator dan pembeli.
Setelah uji coba berakhir.
Rencana implementasi penggunaan non-tunai diberlakukan per 1 Agustus 2020 di SPBU se-Surabaya.
Dan pada 1 September Semalang Raya.
Selama uji coba bulan Juli ini akan terbaca nih yang transaksi cashless-nya naik.
Di mana yang transaksi cashless-nya stagnan.
Di mana persentasenya non tunai dengan tunai sekian persen.
Nah, nanti akan kelihatan kan, oh ini yang ternyata SPBU di titik A, B, C, D, E ini ternyata
Mau di dalam tanda kutip dipaksakan untuk cashless masih agak susah.
Oke lah untuk tentu tadi nanti di SPBU tersebut disediakan.
Counter khusus untuk melayani, membantu lah.
Membantu masyarakat untuk bertransaksi secara non tunai.
Pihak Pertamina juga mengimbau konsumen untuk tetap berjaga jarak.
Antara ponsel dan dispenser BBM sejauh 1,5 meter.
Saat melakukan transaksi non-tunai menggunakan ponsel.
Agar terhindar dari resiko kebakaran.